Kekompakan merupakan hal kunci bagi Paskibraka dalam menjalankan tugas.
Sebelum memasuki latihan baris berbaris yang dimulai awal pekan ini,
Para calon paskibraka terlebih dulu mendapat tugas kelompok untuk membentuk komunikasi dan kekompakan di antara mereka.
Ketika pelaksanaan tugas saat upacara HUT RI di Istana Merdeka nanti.
Penampilan pasukan pengibar bendera pusaka atau Paskibraka.
Saat upacara Hari Ulang Tahun Republik Indonesia di Istana Merdeka selalu dinanti oleh masyarakat.
Kekompakan yang ditampilkan anak-anak SMA perwakilan dari setiap provinsi di Indonesia saat baris berbaris membuat para penonton mengaguminya.
Namun ternyata kekompakan yang ditampilkan para paskibraka tak hanya dalam baris berbaris semata.
Kekompakan mereka dipupuk sejak memasuki proses karantina.
Memberikan tugas kelompok pada calon paskibraka pun menjadi salah satu simulasi kekompakan mereka.
Seperti salah satunya adalah tugas membuat replikasi bangunan yang tinggi nan kokoh dan tidak goyah saat diberikan pemberat.
Jadi diberikan waktu untuk merancang itu waktu 5 menit dan untuk pelaksanaannya 15 menit.
Dan saat waktu mulai pelaksanaan, kami sudah siap dengan rancangan kami.
Dan kami dengan.
Teman-teman kelompok udah saling bekerja sama.
Udah saling membuat fondasi untuk awalnya.
Setelah itu kami membuat alas untuk tempat diletakkannya barang nanti.
Pastinya ada kesulitan yang pertama karena waktunya sedikit.
Dan juga di awal memang perencanaannya agak kebut-kebut karena bekerja dengan waktu.
Terus yang kedua kami harus dituntut untuk mikir cepat.
Gimana sih kita supaya bisa mengefektivitaskan waktu kita.
Ini untuk bisa membuat hal yang bisa kokoh dan dibangun gitu dalam waktu yang singkat.
Menurut Kolonel M. Ihsan, salah satu fasilitator Paskibraka Lemhannas RI,
Tujuan pemberian simulasi membuat gedung tidak untuk mencari pemenang kelompok.
Melainkan untuk membangun kerjasama tiap calon paskibraka.
Intinya kita akan melihat bagaimana kerjasama di antara mereka.
Bagaimana kolaborasi antara mereka.
Inisiatif di antara mereka.
Kami selalu menyampaikan bahwa setiap kegiatan dalam tim itu adalah kerja bersama, kerja tim.
Tidak ada keberhasilan perorangan.
Selain tugas kelompok untuk membangun kerjasama tiap calon paskibraka,
Pemberian materi juga diberikan.
Karena calon Paskibraka diharapkan menjadi calon pemimpin Indonesia di masa depan.
Di tahun emas kemerdekaan Indonesia, 100 tahun kemerdekaan Indonesia.
Dan mereka juga yang diperkirakan akan mengisi jabatan-jabatan tertentu di Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Dengan mereka sudah sadar, mengerti tentang nilai-nilai kebangsaan.
Mudah-mudahan mereka bisa mengimplementasikan sehingga bisa ikut serta menjaga persatuan kesatuan negara Republik Indonesia.
Sebelum mengemban tugas mengibarkan dan menurunkan bendera merah putih di Istana Merdeka, Jakarta,
Para calon anggota Paskibraka menjalani pendidikan dan pelatihan yang telah dilaksanakan sejak 15 Juli.
Dan berlangsung selama satu bulan lebih. Tim Liputan.